Polisi juga sudah melayangkan surat pencekalan terhadap ketiganya. Ya, rekan-rekan.
Itu berbeda dengan yang layar di CNN.
Biasanya kelembapan udara itu dia jadi minimum.